Kita ke informasi obligasi. Hingga Oktober 2016, pemerintah telah menarik utang sebesar 629,19 triliun rupiah dari pasar obligasi.
Proses lelang yang telah diselenggarakan sebanyak 65 kali sejak Desember 2015 hingga Oktober 2016.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko ataupun DJPPR Kementerian Keuangan.
Mencatat sebanyak 234 seri obligasi negara dilelang dalam kurun waktu 11 bulan terakhir.
Pelaku pasar mengajukan penawaran hingga 1.190,8 triliun rupiah.
Kendati demikian, pembiayaan yang diserap pemerintah hanya mencapai 53%.
Hingga saat ini total pembiayaan negara dari pasar obligasi mencapai 632,74 triliun rupiah.